Adhi Karya menampik tudingan sejumlah pihak soal penggelembungan dana proyek pembangunan Light Rail Transit LRT hingga 500%.
Direktur Utama Adhi Karya Budiarto mengatakan saat ini pembangunan proyek LRT Jabodebek sudah mencapai rata-rata 41%.
Ruas Cibubur Cawang 65%, Bekasi Timur Cawang 40% dan Cawang Dukuh Atas 15%.
LRT Jabodebek sepanjang 44 km dibangun sepenuhnya di atas atau layang atau elevated sehingga memakan biaya hingga 500 miliar rupiah per kilometer.
Pembangunan dengan elevated ini terbukti menekan waktu tempuh hingga 3 menit karena tidak ada pemberhentian seperti yang terjadi pada jalur Commuter Line milik KAI.
Nilai investasi LRT Jabodebek maksud kami yang digarap Adhi Karya bersama PT KAI ini sebesar 29,9 triliun rupiah.
Dananya berasal dari penyertaan modal negara PMN ditambah pinjaman perbankan. Kasihan yang punya berpendapat karena pasti itu salah ya, gitu ya. Ini karena barang kelihatan setiap orang bisa.
Menghitung, setiap orang bisa membaca berapa biaya yang itu dan sebagainya. Gitu. Udah nggak zamannya lagi lah kita menggelembung-gelembungin biaya pembangunan itu. Kita kan sudah perlu pembangunan infrastruktur, jadi kita harus semua bersama-sama bagaimana mewujudkan infrastruktur yang murah dan berkualitas. Begitu.